Berikutnya kepolisian melakukan inspeksi mendadak di jalur kereta cepat Jakarta-Bandung di kawasan Bandung Barat dan Kota Cimahi.
Petugas menemukan potensi bahaya.
Banyak anak bermain layangan di sekitar jalur kereta.
Petugas mendapati banyaknya layangan putus yang berterbangan di sekitar jalur kereta cepat saat sidak pada Selasa siang.
Anggota Polres Cimahi kemudian menelusuri kawasan yang ditengarai menjadi lokasi warga bermain layangan.
Petugas pun mendapati sejumlah anak kecil bermain layangan aduan dan langsung memberikan arahan.
Selain menghentikan aktivitas bermain layangan, petugas juga menyita mainan layangan lantaran membahayakan perjalanan kereta cepat.
Agar tidak bersedih hati, anak-anak ini diberi uang pengganti layangan yang disita.
Ini kita menghimbau kepada anak-anak sini bahwa ke depannya tidak lagi main layang-layang.
Karena bahayanya itu atau dampaknya sudah kita jelaskan, ini dapat mengganggu nanti.
Kereta cepat yang di sekitar atau yang melalui area ini.